Sekarang juga lu minta maaf sama Tommy. Ya.
Mau pi minta maaf nih, Mama. Mau pigi, mau pigi.
Lepas tangan dulu, sakit.
Enak lo kampleng.
Lu ngapain ketawa-tawa?
Saya anak baik-baik.
Anak baik-baik tahu kerjaannya.
Lu tau gak kerjaan lu?
Bener-bener deh gue bisa stroke.
Ya Allah, kapan pulang sih, Boy?
Wak, saya mau ngucapin terima kasih banyak nih, Wak nih.
Sampai ditraktir makan gini.
Saya jadi gak enak.
Seharusnya saya yang muda yang traktir Uwa.
Ya nggak apa-apa lah.
Mumpung lagi ada rezeki.
Habis ini sampean itu mau ke mana?
Oh, saya harus nyari orang, Wak.
Cuman saya nggak tahu keberadaan orang itu.
Jadi ya masih cari ke sana ke sini, belum jelas, Pak.
Oh, gitu ya.
Nah, kebetulan. Kalau begitu menginap saja di rumahku.
Mumpung aku sendiri ini.
Lo ya seneng dong.
Ada tamu ya seneng aku.
Iya, makasih Wak ya.
Ya, besok baru cari lagi.
Siap, siap.
Ke mana deui nyari si Rimbanya budak baong teh.
Sedih amat, Om.
Eh, kamu udah di sini, Rimba?
Alhamdulillah ya Allah, ketemu juga kamu teh.
Kangen ya, Om?
Cukup Om Tommy sama Om Kinoy aja yang dipanggil Om.
Enggak, enakan manggil Om.
Ya nggak?
Mulai jadi.
Tempat saya menumpang.
Cakep banget, Wak, tempatnya.
Iya, bukan punya saya.
Punya tuan yang punya rumah itu.
Saya di sini cuma bantu.
Iya nih, Wak. Kayaknya masuk angin nih, Wak.
Tenang, saya pijat ya.
Eh, gak usah, Wak. Jadi ngerepotin, gak enak saya.
Nggak apa-apa, daripada nanti keterusan loh.
Ini produk dagangan saya.
Boleh, boleh, Wak, boleh.
Pelan-pelan ya, Wak ya.
Tenang aja, relax, relax.
Aduh, enak, Pak.
Tadi kan saya habis jalan jauh nih, Wak.
Terus kaki saya juga pegel-pegel.
Boleh nggak dipijitin juga, Wak?
Ini punggungnya dulu diberesin.
Siap, Wak. Makasih ya, Wak.
Aduh, alhamdulillah ya Allah.
Kalau kamu ada apa-apa tuh bilang sama saya.
Jangan main kabur-kabur aja.
Udah sekarang kamu bantu saya.
Ya, mau Rawa Buaya, Rawa Bunga.
Samperin aja dua-duanya.
Panas banget ya?
Kamu tuh masih nggak puasa?
Ntar aja om, masih muda gini.
Ntar kalau udah tua, umur 30-an gitu baru gua puasa.
Nunggu tua baru mau puasa.
Bocah ngapa ya?
Eh, emang umur 30 itu tua?
Ya tua lah.
Emang Om Faang umur berapa sih sekarang?
17. Tanyain umur sensi.
Senayan City kamu mah.
Masih begitu, ayo hijrah.
Mang Kandar, tolong bersihkan Wisma buat Ustadz Jainal ya.
Ustadz Zainal sudah kembali ke pesantren An-Nur, Umi?
Insya Allah, Pak. Segera tiba.
Sebenarnya sama Umi.
Tiap minggu juga dibersihin sama Dio.
Tinggal rapihin sedikit.
Iya, iya. Makasih, Mang Kandar.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Banyak yang nggak bener nih yang pakai jilbab. Ya.
Nggak, Bu?
Teteh, punten ini.
Jangan disalahin jilbabnya atuh teh.
Yang disalahin mah perilaku orangnya.
Alah, sama aja, Kang.
Sama aja kumaha teh.
Pan setiap perempuan muslimah mah kudu pakai jilbab.
Mau baik mau buruk.
Gue yang gak berjilbab bakal masuk neraka gitu.
Emang lo pernah ke neraka?
Si Teteh ya.
Eh, teteh istighfar.
Lo sok suci banget sih.
Orang tua gue juga gak pernah gituin gue.
Sangar nih cewek, Om.
Gitu.
Ente duluan deh.
Kau saja yang duluan bicara.
Kita bicara menurut besar badannya.
Kau yang paling besar.
Jadi kau yang duluan yuk.
Eh, kalau punya mulut dijaga ya.
Jangan bawa-bawa badan.
Dari mana kok bisa menang?
Jari siapa yang paling gede?
Iya, berarti aneh menang.
Ente duluan minta maaf.
Jangan curang kok gabung.
Gak bisa, ente duluan.
Antum jangan berantem depan ana ya.
Jangan berantem deket ana.
Jangan bikin pikiran anda makin pusing.
Tadi beta ketemu sama orang yang itu e.
Terus dia bikin beta.
Jadi takut, jadi ngeri.
Karena begitu katro.
Beta takut sama dia.
Lu kenapa ninggalin emak Tommy?
Seng ada maksud begitu.
Beta antar itu mamanya Tommy.
Begitu beta antar mamanya Tommy.
Itu sudah berubah.
Udah orang lain, Mama.
Gue kagak mau tahu.
Enak lo kampleng.
Saya anak baik-baik.
Anak baik-baik tahu kerjaannya.
Lu tau gak kerjaan lu?
Bener-bener deh gue bisa stroke.
Ngadepin anak buah lu, Po, ya lu.
Udah ada nih. Oh iya, Bang.